Jelang Idul Kurban, praktik penggelonggongan hewan kurban kembali marak.
Petugas Polrestabes Ngawi berhasil menggerebek sebuah tempat penggelonggongan sapi.
Di Kelurahan Karangtengah Prandon, Kamis siang.
Saat digerebek, petugas menemukan seekor sapi mati usai digelonggong.
Kepolisian Resort Ngawi berhasil menggerebek tempat penggelonggongan sapi milik AN.
Warga Kelurahan Karangtengah Prandon Kamis siang.
Di lokasi ini petugas menemukan seekor sapi telah mati usai digelonggong oleh pelaku.
Dan 5 ekor sapi lainnya yang dalam kondisi masih hidup.
Karena sangat rapi dan tertutup, praktik penggelonggongan sapi ini nyaris tak diketahui warga sekitar.
Warga pun baru mengetahuinya setelah polisi melakukan penggerebekan.
Dari pemeriksaan polisi, AN dan pekerjanya diduga melakukan praktek penggelonggongan sapi.
Sejak 8 hari terakhir.
Dapat informasi bahwa praktek gelonggongan ini di
Sudah dilaksanakan 7 kali.
Dan sapi-sapi yang menjadi di Gelonggong itu dikirim ke Girian, Surabaya.
Kepada polisi, tersangka mengakui sapi yang sudah digelonggong tersebut.
Dikirim ke sejumlah pasar tradisional termasuk di Surabaya.
Sudah digelonggong atau belum?
Udah digelonggong apa belum? Yang ini?
Dalam.
Penggerebekan ini, polisi menyita sejumlah barang bukti berupa selang yang dipakai.
Untuk menggelonggong sapi dan airnya diambil dari dalam sumur.
Selanjutnya tersangka dibawa ke kantor polisi untuk menjalani pemeriksaan.
Inam Tohari, Ngawi.